Pokoknya mereka udah mama kenalin berarti berteman, oke?
Oke, gini aja. Kalau mama nggak boleh ngundang Adriana, berarti papa juga nggak boleh ngundang cewek tomboy itu.
Ya udah, ya udah, ya udah. Oke, sekarang kita bahas aja rencananya Mama mau ngapain.
Untuk ulang tahunnya Boy.
Iya bener lupa. Eh, nomor teleponnya.
Bagus, Mak. Bagus banget. Kan Haikal sama Boy udah pada pindah ke sono.
Oh, pantesan lu ngikutin temen lu yang kaya itu ya?
Eh, lu sekolah aja udah mahal-mahal, emak jualin empang engkong.
Nah, lu sekarang mau sekolah di situ lagi, emangnya pakai daun bayarnya, hah?
Mak, udah bela-belain lu beliin motor. Mahal tuh tahu.
Gimana sih ini anak nih dibela-belain, dibeliin motor. Udah jual aja tuh motor.
Lu pakai sepeda kayak engkong lu dulu.
Jangan dong, Mak. Ntar Ian sekolah naik apa?
Ya naik sepeda. Kayak engkong lu dulu. Masa kagak ngerti nih anak.
Udah.
oh enggak enggak
Ogah, ogah.
Mas, yang ini berapaan ya?
Yang itu 2.700.000.
Wah, sepeda Ju jadi paling bagus nih, Kak.
Iya, ya udah deh, Mas. Aku mau yang ini.
Bentar, bentar. Masa nggak boleh kurang? Boleh dong ditawar, 2 juta aja ya.
Wah, nggak bisa, Ibu. Kalau nawar yang kira-kira aja, Bu. Ini udah pas harganya, Bu.
Udah lama gak usah ditawar-tawar lagi. Lagian dia suka banget nih sayang ya.
Ya udah deh, Mas. Mau.
Hah? Kenapa, Adriana?
Loh, Adriana inget banget semalam tuh masih ada duit Adriana sekitar 2 jutaan di dompet.
Tapi kok ini nggak ada ya?
Mas, di sini bisa pakai debit kan?
Harus cash, Bu. Soalnya mesin debitnya udah rusak.
Mas ini gimana sih? Seharusnya kan diperbaiki mesinnya.
Ini kan belanjaan lebih dari 1 jutaan ya, pastinya bayarnya nggak mungkin pakai cash, pasti pakai debit.
Sebenarnya ibu ini punya duit gak sih buat beli sepeda?
Jangan sembarangan ya kalau ngomong. Emangnya nggak dengar kalau anak saya bilang tadi uangnya ketinggalan?
Bukan nggak punya duit. Lagian jangan lebay deh.
Jangan-jangan di sini tokonya banyak copetnya lagi.
Saya udah 50 tahun jualan sepeda.
Dan baru kali ini ada orang yang kehilangan uang. 50.
Tahun. Emang umur kamu tuh berapa, Mas?
Kayaknya cuma 20 atau 30 tahun deh. Jadi jangan lebay.
Udah deh, Bu. Saya males ribut, Bu. Kalau ibu nggak punya duit, ya udah, ibu silakan pergi aja.
Udah, udah. Kita.
Dio, kita pulang aja yuk, Sa.
Gak mau, dia pengen beli sepeda ini dulu.
Dengerin kakak di sini. Nanti kita pergi ke mall, kita cari sepeda yang jauh lebih mahal dan lebih bagus daripada ini.
Pulang aja.
Raya, by the way, kok lo gak siap-siap sih? Bukannya kita udah mau berangkat sekolah?
Gue lagi gak enak badan, Re.
Aduh, gue curiga nih. Kayaknya lu bukan gak enak badan deh. Gak enak badan atau gak enak hati?
Gak enak dua-duanya.
Yaudah deh kalau gitu gue berangkat sendirian aja ya. Gue juga takut telat nih.
Kayaknya gue lagi pengen siomay Bandung. Gue lagi kangen masakan masakan Bandung.
Waduh, berarti gue harus pergi ke Bandung gitu buat belinya.
Ya enggak lah, Re. Deket sekolah juga kan banyak.
Gak lah, gue bercanda. Ya pokoknya lo istirahat aja ya. Dan jangan galau-galau. Gue takut lo bunuh diri sendirian di kamar.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh.
Kenapa sih, mah? Nggak ada hujan, nggak ada geledek.
Kan kita kemarin janjian ketemuan di lounge untuk ngebahas surprise party ulang tahunnya si Boy. Itu.
Ya kalau mama nggak bikin papa bete kemarin, kan kita bisa membicarakan itu.
Papa sih pakai acara bete segala, mama tuh udah cepet cepet sampai ke sana.
Eh, malah papa tinggal pergi sendirian tahu.
Sepatu belum pakai.
Tiada hari tanpa ributnya euy.
Mau berangkat kerja, pulang kerja.
Tapi teu ngarti.
Kunaon mereka teh bisa nikah?
Itu namanya jodoh.
Seperti kita berjodoh di sini, ketemu di sini.
Pan, seperti apa kata pepatah.
Garam di laut, asam di gunung.
Lalu bertemu di penggorengan.
Saya dari Garut, kamu dari Bandung.
Lalu ketemu di penggorengan.
Di Jakarta maksud saya teh.
Goreng patut.
Pa, kita kayaknya harus mengikut sertakan teman-temannya Boy deh biar seru. Setuju nggak, Pa?
Mama ini pinter banget sih.
Emang kamu kenal teman-temannya Boy?
Mana aku tahu.
Kan gak pernah main bareng temen temennya Boy.
Ya apalagi aku kali.
Jadi gimana dong, Pa?
Temennya Den Boy ada Willy, Haikal, sama Ian.
Kok Bibi tahu sih apa yang mau saya tanya ke Bibi?
Bibi ketahuan bibi nguping ya?
Nggak sengaja Nyonya Agang.
Soalnya suara Agan sama Nyonya teh meni nyaring pisan ke dapur.
Atuh masa bibi teh sambil masak tutup kuping, kapan tidak sopan.
Iya bener juga.
Bibi tahu nomor handphonenya Reva nggak?
Si Neng nu geulis teh.
Aya deh tuh juragan.
Bibi juga tahu kan nomor telepon Adriana?
Ah, Ari Adriana mah tidak punya.
Kapan eta mah bawaan nyonya, bukan bawaannya Aden Boy.
Itu ondel-ondel kan bukan temennya Boy, tapi temennya Mama.
Dengerin ya, mama itu udah ngenalin model itu sama Boy.
Berarti mereka itu udah kenalan.
Berarti juga itu mereka udah berteman.
Tapi dia kan bukan teman sekolahnya Boy.
Bukan teman mainnya Boy.
Ah, sebodoh teuing, pokoknya mereka udah mama kenalin berarti berteman.
Kalau mama nggak boleh ngundang Adriana, berarti papa juga nggak boleh ngundang cewek tomboy itu.
Oke, sekarang kita bahas aja. Rencananya Mama mau ngapain?
Untuk ulang tahunnya Boy.
Iya bener lupa.
Nih nomor teleponnya nih.
Oh, berarti pasti kaget banget tuh ya bini bokap lo pas tahu duitnya hilang.
Reva, lo ternyata tuh ada bakat nyopet ya, hebat banget.
Sebenarnya juga gue ngerasa bersalah sih.
Karena gimana pun juga kan itu sama aja gue mencuri.
Gue ngambil tanpa sepengetahuan istri muda bokap gue dan bokap gue.
Ih, Re, lo tuh gak boleh gitu tau. Itu kan lo gak salah.
Lo tau kan itu duit lo, itu duit dari bokap lo buat lo, tapi nyangkut aja di Adriana.
Udahlah, lo gak apa-apa kok.
Ya kan pendosa kan juga Adriana, dia udah nahan haknya orang lain.
Terus duit yang lo curi kan duit lo, Re. Udah lo gak usah ngerasa bersalah, oke?
Ih, Reva, kalau itu emang duit lo, lo tuh gak usah takut.
Harusnya tadi malam itu ya, lo bangunin aja bokap lo sama si Adriana gila itu.
Ah, terus deh gitu bilang deh, gue ambil ya duit jajan bulanan gue.
Aduh, Meli, Meli.
Sebenarnya gue tuh ngelakuin ini semua karena gue tuh mau ngerjain istri muda bokap gue aja.
Gue pengen kasih pelajaran aja ke dia.
Karena gue yakin banget dia itu sengaja mau ngerjain gue.
Sengaja lama-lamain, gak transfer-transfer.
Ya, sedangkan gue juga butuh duitnya kan?
Ya udahlah, impas berarti. Seri, seri.
Orang kayak Adriana kan emang harus digituin, Re.
Itu orang emang ngeselin banget sih, dia udah ngembat bokap lo.
Sekarang dia mau ngembat duit lo.
Jangan sampai dia ngembat semua harta warisan lo.
Reva, harusnya nih kalau lo mau ngerjain tuh nyokap tiri lo, lo ngerjainnya jangan cuma dikit-dikit kayak gitu.
Lo kerjain yang lebih gila lagi, yang lebih wow.
Kasih kecoa kayak apa kayak cacing kayak gitu kan.
Bener kata Mela, lo kerjainnya separah mungkin deh sampai dia udah kabur dari rumah lo nih.
Bener ya kecoa nih, lo masukin ke truk ya, yang gede ya truknya.
Kirim ke rumah lo.
Adriana langsung kabur pasti.
Yang ada ntar gue juga ikutan kabur, keles.
Hah, bukan urusan lo.
Emangnya enak dicuekin.
Oh ya Boy, gimana? Lo betah sekolah di sini?
Ya, lumayan betah sih ya. Nggak kayak Reva, manyun mulu mukanya.
Ya girls, Boy betah lah. Kan dia lagi ngincarin satu cewek. Ya kan, Boy?
Ya, kita semua juga udah tahu, keles.
Siapa cewek cantik yang katanya lo incer itu?
Loh, tau dari mana lu? Jangan sok tau dia jadi orang.
Beneran tau keles, tapi ya ih biasa aja, cantikan juga Reva, ya nggak?
Kok dibandingin sama Reva?
Iya nih tau si Cindy, ngapain coba lu bandingin sama gue? Masih jauh cantikan Meli juga, keles dibandingkan dia.
Denger ya, kata Ian tuh gue paling cantik. Emang bener kok gue cantik ya nggak? Tanya aja sama Ian.
Tau nanya Ian.
Tetep aja cantikan gue.
Udah kalau gitu kita duluan ya. Kita masuk kelas dulu ya.
Tapi girls, you know what gak? Kemarin tuh Ian cerita sama gue, katanya itu bukan si Boy yang mau nganterin si Angel.
Tapi si Angelnya yang maksa-maksa buat diantarin pulang gitu.
Ya semua kita tahu lah ya, Angel itu kan agresif.
Alah, itu paling juga kepaksa ngomongnya, Mel. Tahu sendiri kan Ian deket sama si Boy kan?
Benar, benar. Paling itu cuma kayak ya bisa-bisanya Ian aja biar Boynya kesannya tuh kayak cowok baik-baik.
Oh iya ya, mereka sahabatan. Gue lupa.
Ah, kayak gue musuhin Ian lagi deh.
ya udah ayo masuk kelas